Media asing Hong Kong Asia Sentinel, Lin Newman, pada Mei yang lalu.
Namun saat pertemuan itu kapasitas Lin sebagai ketua American Chambers of Commerce.
Muldoko juga membantah ada kaitan dengan tidak ada kaitan dengan pemberitaan Asia Sentinel.
Pertemuan berlangsung selama 45 menit.
Membicarakan berbagai perkembangan yang sebelumnya menjadi perhatian investor.
Yaitu situasi politik dan keamanan Indonesia.
Mantan Panglima TNI itu menegaskan tidak ada pembicaraan mengenai Bank Century.
Bahkan ia tidak mengetahui bahwa Lin merupakan co-founder dari Asia Sentinel.
Bantahan ini disampaikan menanggapi unggahan Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Rahlana Sidik di Twitter dalam unggahannya itu.
Ia menampilkan foto Muldoko bersama co-founder media asing Hong Kong, Asia Sentinel Lin Newman.
Bahwasanya di situ ada sentinel ya.
Ada co-foundernya Sentinel, saya juga nggak ngerti itu ya si Lee Newman itu.
Jadi jangan buru-buru baper begitu menduga begitu kan.
Dilihat dulu latar belakangnya seperti apa, menduga, menduga gimana.
Kalau saya sebagai orang yang akan mengendalikan operasi intelijen itu kan kira-kira operasi intelijen.
Bodoh banget saya terbuka kan begitu kira-kira.
Kalau saya bodoh sekali begitu.
Enggak ada kaitannya, enggak ada move politik apa pun, itu hanya kepentingan Kepala Staf Kepresidenan untuk bisa memberikan penjelasan investor, para pengusaha-pengusaha luar yang sudah menanamkan uangnya di dalam negeri dan kita ingin menarik investasi lain yang.
Senada dengan Kepala Staf Presiden, juru bicara Presiden Johan Budi menegaskan tidak ada kepentingan apa pun antara Presiden Jokowi dan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Johan Budi meminta agar Partai Demokrat tidak menarik kesimpulan yang tidak sesuai fakta. Ia menegaskan hubungan Presiden Jokowi dan Presiden SBY baik-baik saja.
Kesimpulan membacking itu dari mana kan? Harus ada data.
Korelasi yang valid ya, yang kemudian bisa disimpulkan bahwa itu ada hubungan sama istana. Yang kedua, jangan selalu apa-apa itu dikaitkan sama istana.
Saya kira nggak ada persoalan istana dengan Pak SBY, hubungannya baik-baik saja.